Demam drama Korea ternyata juga terjadi di dunia kuliner.
Salah satunya adalah beef ribs rolling cheese atau daging iga gulung keju mozzarella.
Ya, kuliner perpaduan Korea dan Eropa ini mampu menjadi daya tarik tersendiri.
Bagi pecinta kuliner Korea di Surabaya.
Tidak hanya musik dan drama Korea, kuliner Korea juga menyerbu tanah air.
Salah satunya hidangan tradisional Korea yang dipadu dengan konsep kuliner modern western.
Atau masakan Eropa, yaitu beef ribs rolling cheese atau daging iga dibalut dengan keju mozzarella.
Untuk membuatnya, jagung manis, keju mozzarella, dan acar timur.
Dicampur jadi satu di atas loyang yang sudah dipanaskan.
Setelah keju meleleh, baru daging yang sudah melalui proses marinasi.
Atau perendaman bumbu selama 12 jam dibalut dengan keju mozzarella.
Di sinilah dibutuhkan keahlian dan kecepatan.
Di mana dalam menggulung keju tidak membuatnya cepat kering. Sebagai
Pendampingnya, rolling cheese dimasak menjadi nasi goreng.
Setelah dicampur dengan nasi, nori, kimchi, dan telur.
Dengan variasi rasanya yang gurih dan lezat,
Tak ayal, kuliner ini menjadi daya tarik tersendiri.
Bagi pecinta kuliner Korea.

Ini yang terpenting adalah proses memasak daging sapi gulung.
Di mana iga daging sapi harus melalui perendaman bumbu saus barbecue.
Dengan sempurna selama 12 jam.
Dan kemudian dipanggang selama 2 jam.
Tiga yang kita pakai adalah dari kualitas terbaik.
Berasal dari kita sendiri, menggunakan dari.
Harga untuk beef rolling cheese ini dipatok Rp219.000 per porsinya.
Tertarik untuk mencobanya?
Francisca Wijaya, Surabaya.